Saudara, Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menyatakan
Demokrasi yang benar bukanlah demokrasi yang dimanipulasi.
Anies menyebut praktik demokrasi saat ini berjalan tidak adil dan berlangsung secara masif.
Melalui sambungan telepon dalam forum diskusi di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Anies menyebut praktik demokrasi saat ini berbeda dengan 25 tahun lalu.
Anies bilang dibutuhkan terobosan cara baru untuk menyelesaikan tantangan demokrasi saat ini.
Orde Baru. Karena itu saya melihat tidak bisa dilawan dengan cara yang sama.